Saya tahu dan saya dengar, tidak ada.
Jalan tidur yang separah itu, Pril.
Pelakunya. Lalu bagaimana dengan jendela? Jendela? Ya, jendela. Bagian dari cerita kamu.
Kali kamu terjaga, jendela yang kamu yakini.
Sudah terkunci, tahu-tahu terbuka. Lalu siapa
Saya hanya bermimpi.
Tapi sepertinya bukan ya.
Bisikannya begitu jelas.
Di dalam mimpi itu, saya seperti melihat kegelapan.
Dan di dalam kegelapan itu, saya melihat bayang-bayang putih.
Pasti kamu berselingkuh.
Saya lagi ketakutan setengah mati.
Malah dituduh yang bukan-bukan.
Ya sudah, saya mau ke kamar mandi dulu.
Mau kencing atau mau menghindar?
Dasar laki-laki pintar cari alasan.
jangan capai sisi anda
semuanya sudah tersangkutivals dua
Kemarin udah maling ayam dibakar.
Orangnya dibakar, Bang.
Orangnya sih dibawa kantor polisi.
Kayak ada suara orang, Bang.
Itu sih cuma perasaan lu aja. Aduh.
Tapi gua kebelet nih pengen buang air.
Di situ ada kali, Bang.
Ibu tidak sengaja.
Tuh ada perempuan, Bang.
Malam-malam perempuan ada di sini.
Kamu mau buang bayi ya?
Saya melakukan ini.
Karena terpaksa, Pak.
Bawa dia ke kantor polisi.
Jadi begitu bayimu lahir,
Mulutnya langsung kau bekap dengan tanganmu.
Mengapa kau lakukan itu?
Sampai tega berbuat sekejam itu pada darah dagingmu.
Aib. Dan saya takut tak bisa membiayainya kelak.
Bertanggung jawab atas lahirnya bayi itu.
Kami akan panggil dia nanti.
Boleh saya tahu apa pangkat Bapak?
Sersan dua polisi.
Pertanyaan siapa ayah bayi saya ini.
Mengapa harus saya lupakan?
Biarlah saya sendiri yang menanggung akibat perbuatan saya.
Ada tiga pembunuhan berantai.
Dan Anda melihat dengan jelas.
Dia melakukan semua perbuatan kejam itu.
Bukan cuma melihat.
Tapi saya juga merasakan, dokter.
Kebencian dan luapan amarah.
Juga kebahagiaan yang sangat meluap-luap.
Sewaktu dia merenggut jiwa korbannya.
Bukan dia yang berada di sana.
Tetapi diri saya sendiri.
Kamu yang melakukannya?
Akan saya ganti pertanyaannya.
Apakah Anda penderita mimpi berjalan?
dan mimpi sambil berjalan
itu yang dokter mengatakan
Dan mimpi.
itu yang dokter mengatakan
itu yang dokter mengatakan
Oh, bukan.
Jadi.
Itu yang dokter maksudkan tadi.
Saya tanpa sadar berkeliaran.
Dan membunuh para korban.
Saya pulang ke rumah.
Dan saya terjaga.
Tidak masuk akal.
Tidak masuk akal bagaimana?
Korban yang terakhir bernama Markus itu.
Rumahnya berjarak belasan kilometer.
Dan kalau saya pergi ke tempat dia.
Dengan berjalan kaki.
Akan memakan waktu berapa jam, Dok?
Kan ada mobil atau taksi.
Sepanjang yang saya tahu dan saya dengar.
Tidak ada pejalan tidur yang separah
Lalu bagaimana dengan jendela?
Bagian dari cerita kamu tadi.
Setiap kali kamu terjaga,
Jendela yang kamu yakini tadinya sudah terkunci,
Lalu siapa yang membukanya?
Andai saja saya tahu, dokter.
Andai saja saya tahu, dokter.
Tikah, wanita muda tersangka pembunuh bayi.
Yang dilahirkan dari kandungan sendiri.
Betapapun didesak oleh pemeriksa,
Tetap saja bungkam.
Tentang siapa sesungguhnya ayah dari bayi yang malang itu.
Timbul dugaan sementara.
Kalau ayah si bayi malang itu.
Laki-laki yang berkuasa.
Periksa sudah selesai.
Perempuan selalu bernasib malang dan lemah.
Ada apa sih, Mbak?
Aku kayak ngomel sendiri.
Itu loh berita dari televisi.
Wanita muda membunuh bayi dari kandungannya sendiri.
Dia tetap saja membungkam.
Dia pasti akan dihukum berat.
Sedangkan laki-laki yang tidak bertanggung jawab itu
Pasti akan tetap bebas.
Tidak terjangkau oleh hukum.
Memang siapa sih nama perempuan yang malang itu?
Tadi pacarmu kemari loh.
Ngapain dia ke sini, Ma?
Katanya sudah sebulan lebih ini kamu sulit sekali dihubungi.
Kelihatannya dia sangat mencemaskan kamu, loh, Rick.
Ntar kalau dia ke sini lagi.
Mama kasih tahu.
Kalau Rika itu sibuk.
Kita tidur dulu ya, Ma.